Nah, ada yang pernah ke sini nggak nih?
Tempat nongkrong yang lagi ngehits di Jakarta Pusat.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda.
Ke tempat yang bangunan bersejarah.
Yang diubah menjadi kayak gini ya.
Nah, penasaran ada apa di sini?
Yang terletak di Jalan Pos,
Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Merupakan ruang kreatif publik.
Dan wadah bagi pelaku usaha mikro.
Kecil, dan menengah.
Seperti usaha kuliner dan produk kreatif.
Ada tiga area di Pos Bloc.
Pertama, Great Hall.
Di kiri kanannya merupakan tempat UMKM.
Seperti produk tas, pakaian, dan sandal.
Serta tempat pengunjung bersantai.
Sementara itu, area West dan East Hall.
Khusus untuk UMKM produk makanan dan minuman.
Dulunya Pos Bloc ini merupakan
Gedung Filanteli atau bangunan bekas PT Pos Indonesia.
Yang dibangun oleh arsitek Eropa.
sekiranya tahun seribu sembilan ratus dua belas hingga seribu sembilan ratus dua puluh enam
Jadi nggak heran nih kalau masuk bangunannya itu kental.
Dengan arsitek Eropa.
Pos Bloc yang menempati lahan seluas 7.000 meter persegi.
Terbagi dua, yaitu area UMKM dan ruang kreatif.
Yang saat ini masih dalam proses pembangunan.
Co-founder Jacob mengatakan.
Selain mengenalkan kembali bangunan bersejarah,
Pospblok dapat digunakan sebagai tempat kreatif kaum milenial.
Dan wadah bagi pekerja seni dan UMKM lokal.
Untuk mendukung para UMKM, pengelola Pos Bloc.
Tidak menerapkan mekanisme bayar sewa.
Melainkan bagi hasil.
Tempat komunitas kreatif berkumpul.
Kasarnya begitulah, Creative Hub yang juga.
Jadi untuk nongkrong, makan, minum, dan berjejaring lah gitu ya.
Jadi ingin menjadi showcase bagi komunitas industri kreatif ya.
Supaya mereka tuh merasa punya tempat yang layak lah.
Jadi begini, kalau brand-brand yang seperti ini.
Brand-brand indie seperti ini kan.
Kalau di mall itu selama ini kurang mendapatkan tempat ya.
Saat ini 20 pelaku UMKM telah bergabung.
Mereka mengaku Pos Bloc membantu mengembangkan bisnis.
Aku sih berharapnya supaya UMKM Indonesia makin maju.
Makin banyak ruang-ruang seperti Pos Bloc ini.
Jadi bisa lebih berkembang.
Para pengunjung pun senang.
Karena selain bisa kongko di gedung bersejarah,
Dapat menemukan banyak produk lokal.
Soalnya pertama kan di sini banyak banget brand UMKM Indo.
Jadi kesannya juga lebih menonjolkan Indonesianya.
Jadi suka banget sih di situ.
Sebelumnya, konsep mengubah bangunan bersejarah.
Menjadi tempat nongkrong kekinian.
Juga telah dilakukan di M Bloc di daerah Melawai Blok M.
Bagi yang ingin datang, pastikan Anda telah divaksin.
Dan terdaftar dalam Peduli Lindungi.
Bagi para UMKM.
Yang ingin bergabung di Posblok.
Caranya dengan mengakses di media sosial.
Syarat utamanya adalah produknya itu harus benar-benar lokal.
Karena memang tujuan utamanya adalah ingin memperkuat.
Dan juga sebagai wadah para UMKM lokal.
Nova Nayantaka, Fikri Adin, Jakarta.